Terlebih dahulu, satu informasi terkait 7 orang korban kebakaran di Kosambi, Kabupaten Tangerang.
Dilarikan ke Rumah Sakit Umum Tangerang untuk mendapat perawatan intensif.
Rata-rata korban harus dibawa ke ruang perawatan intensif karena mengalami luka bakar di atas 40%.
Beberapa korban bahkan mengalami luka bakar hingga 80% dan langsung dibawa ke ruang bedah.
Sementara itu keluarga korban telah tiba di instalasi gawat darurat.
rata rata korban yang dibawa ke ruang bedah di atas empat puluh persen dan langsung dibawa ke ruang bedah
Sekarang kami menerima 5 pasien, semuanya wanita dengan luka bakar.
Mungkin 85%, ya, kemudian 20% dan yang lain sedang diidentifikasi.
Kami terus mencoba berusaha untuk menolong pasien.
Tersebut supaya tetap bisa bertahan ya, dan akan ada penanganan yang lebih intensif.